Kita ke informasi yang pertama, Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 108 Tahun 2017.
Dan ketidakjelasan payung hukum bagi taksi online.
Dipermasalahkan oleh pengemudi taksi online di sejumlah wilayah, termasuk di Kota Bandung.
Pemerintah sebagai regulator dituntut untuk segera menyikapi hal tersebut.
Keberadaan taksi online di Kota Bandung masih menyimpan masalah.
Sebab, sejumlah pihak dirasa tidak serius menyikapi hal ini.
Ketidakjelasan payung hukum misalnya, membuat masalah taksi online menjadi polemik.
Sementara itu, di Kota Bandung, organisasi pengemudi online Satu Komando atau Posko.
Lebih memilih jalur lobi untuk mencari solusi terkait dengan permen yang dikeluarkan oleh Kementerian Perhubungan tersebut.
Jadi yang saya harapkan dari pemerintah sendiri selaku pihak regulator itu.
Adanya sebuah keseimbangan di mana aturan-aturan ini diberlakukan tidak dengan menggunakan sistem lama.
Terhadap para pelaku transportasi online ini gitu.
Jadi saya harapkan juga pemerintah itu membuat regulasi.
Itu yang jauh lebih matang lagi. Gitu.
Aksi yang akan dilakukan di Jakarta mendapat dukungan dari pengemudi taksi online di Kota Bandung.
Sebagai wujud solidaritas.
Tuntutan yang paling utama adalah jaminan keselamatan pengemudi taksi online.
Ketika mencari nafkah di jalan yang berwujud undang-undang atau payung hukum yang jelas.
Ya sebenarnya kita ingin juga sih berbadan hukum gitu ya.
Cuma ingin ada tanggung jawabnya dari pemerintah gitu.
Pasti ada plus minusnya gitu.
Di sini masih banyak zona merah.
Kalau kita masuk situ ya otomatis kita ketahuan dan pasti.
Hancurlah mobil kita kalau.
Kena ojek pangkalan di situ.
Misalnya nggak apa-apa sih pakai stiker, tapi.
Kita dikasih garansi gitu.
Buat keselamatan kita gitu.
Diharapkan pemerintah tidak saling melempar tanggung jawab dalam hal ini.
Adapun polemik tentang taksi.
Online melibatkan sejumlah pihak, mulai pemerintah daerah hingga pemerintah pusat.
Kiki Haryadi, Bandung.
Rencana pemerintah untuk menerapkan PM 108 tahun 2017 dan Peraturan Gubernur Nomor 188 tahun 2017.
Tampaknya mulai menuai respon dari para pengemudi taksi online.
Hari ini mereka akan melakukan aksi damai turun ke jalan untuk menolak rencana kebijakan pemerintah tersebut.
Sudah ada Irine Wardani di kawasan Monas saat ini dan kita akan segera ke Irin.
Irina, selamat pagi. Ini bagaimana situasi di tempat Anda saat ini?
Bagaimana jalannya aksi damai daripada para pengemudi taksi online di sana? Apa tuntutan mereka?
Ya, selamat pagi Daniar dan Fani.
Seperti dilihat di belakang saya, pihak kepolisian baru saja selesai mengatur atau melakukan SOP pengamanan standar.
Yang biasa dilakukan dalam menangani unjuk rasa.
Hingga saat ini belum ada tanda-tanda.
Massa bergerak dari Irti.
Baru saja beberapa menit yang lalu memang ada konvoi beberapa kendaraan yang berteriak-teriak mengeluarkan yel-yelnya.
Seperti Uber, Grab, hidup Uber, hidup Grab gitu, menuju ke lapangan Irti.
Namun mereka dikawal oleh pihak kepolisian dan juga oleh Dishub.
Nah, rencana memang mereka akan berkumpul pukul 9, namun hingga sekarang belum ada massa yang berkumpul terlalu banyak.
Kira-kira masih baru ada 15 mobil saja yang berkumpul di lapangan Irti.
Kemudian dari lapangan Irti.
Mereka akan menuju ke Kemenhub untuk mengeluarkan unek-uneknya, melakukan unjuk rasa damai, menuju ke MK, Mahkamah Konstitusi.
Lalu di Istana Negara, dan aksi damai akan berlangsung beberapa saat di depan Istana Negara menuntut agar Presiden Jokowi mendengarkan aspirasi mereka.
Agar mendorong atau mendesak Kementerian Perhubungan untuk mencabut Permenhub nomor 108 tahun 2017.
Memang dalam Permenhub 108 tahun 2017 yang selesai dibahas di bulan Oktober 2017 ini.
Dan akan diberlakukan di tanggal 1 Februari 2018 mendatang.
Ada 4 poin yang dirasa memberatkan para pengemudi taksi online.
Antara lain adalah diberlakukannya uji kir bagi para pengemudi taksi online.
Kemudian adanya SIM khusus sebagai identitas pengemudi taksi online.
Kemudian pembatasan kuota di tiap wilayah akan ada dibatasi yang sampai sekarang harus masih dalam pembahasan berapa jumlah sebenarnya.
Yang akan dibatasi di tiap wilayah.
Jumlah pengemudi taksi online.
Dan yang keempat adanya stiker, tempel stiker yang biasa kita temui dalam taksi-taksi konvensional.
Menurut Menteri Perhubungan Budi Karya, ini adalah sebagai bentuk pengamanan dan juga pengamanan dan pelayanan.
Bagi para penumpang dan pengemudi taksi online agar semua sama.
Agar semua sama-sama merasakan hak yang sama antara pengemudi taksi online, pelanggan, dan juga taksi konvensional.
Sehingga tidak ada rebutan.
Jatah istilahnya dari Budi Karya.
Jatah dari penumpang.
Daniar, Fani.
Ya, Irine, kita tahu bersama bahwa nampaknya massa belum bergerak.
Tapi kita tahu bahwa sudah ada pengamanan SOP yang kemudian diberlakukan di sana.
Jika melihat pantauannya saat ini, apakah ini sudah mulai mengganggu arus lalu lintas?
Apakah ada pengaturan ubah arus begitu?
Ya, dari pihak kepolisian sendiri yang juga dibantu oleh aparat TNI menerjunkan sekitar 20.
Kompi pasukan yang totalnya sekitar 700 lebih personil.
Yang akan mengatur lalu lintas, menjaga beberapa titik-titik yang memang seperti kita ketahui ini adalah titik-titik ring 1 ya.
Tapi tidak ada pengalihan arus lalu lintas.
Karena menurut dari Kombes Pol Roma Hutajulu selaku Kapolres Jakarta Pusat tidak
Tidak akan ada pengalihan arus lalu lintas karena massa selalu dihimbau.
Masa yang akan melakukan unjuk rasa selalu dihimbau.

Artinya mereka harus bubar sebelum pukul 4 sore.
Nah, walaupun kemudian ada persiapan-persiapan seperti adanya barakuda dan juga water cannon.
Itu sebagian dari SOP pengamanan unjuk rasa yang memang selalu diberlakukan dalam setiap unjuk-unjuk rasa yang akan dilakukan oleh masyarakat-masyarakat.
Baik, terima kasih Irin untuk laporan sementara Anda.
Langsung ya dari lokasi rencana.
Rencananya akan dilakukan aksi damai oleh driver dari taksi online.
Nah, kalau kita bicara soal ini, masa aksi yang dikabarkan memang berjumlah ribuan.
Tapi memang kita belum ketahui bersama dari mana mereka bergerak, dari mana mereka sudah berkumpul.
Tapi yang paling pasti mereka menuntut pembatalan aturan Menteri Perhubungan nomor 108 tahun 2017.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Dan berikut kami hadirkan sejumlah poin dari Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 108 Tahun 2000.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 108 Tahun 2017.
Yang mengatur tentang taksi daring harus tetap berjalan.
Terkait ada yang merasa terjadi ketidakadilan, menurut Budi Karya,
Pihaknya sangat berhati-hati merespon keinginan dari pengelola taksi konvensional dan taksi online.
Namun, taksi online juga diharapkan tidak serta-merta harus melibas semuanya.
Namun memberikan edukasi bagi taksi konvensional.
Selanjutnya ada pula poin-poin yang dituntut oleh pihak driver taksi online.
Beberapa di antaranya seperti yang Anda sudah simak di layar kaca soal pasal.
Sedangkan bagi poin aturan Menteri Perhubungan nomor 108 tahun 2017.
Di antaranya mencakup ketentuan menjalankan sebuah usaha sebagai perusahaan angkutan yang wajib.
Berbadan hukum sesuai dengan Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Badan hukum yang dimaksud dapat berupa perseroan terbatas atau koperasi.
Keanggotaan atau asetnya diperbolehkan atas nama perorangan.
Sedangkan bagi perorangan yang memiliki kurang dari 5 kendaraan dapat bergabung dalam wadah koperasi.
Nah, mengenai persyaratan minimal kendaraan ini berlaku bagi badan hukum dengan bukti surat tanda nomor kendaraan atau STNK atas nama badan hukum.
Tarif batas bawah memiliki dua tujuan, yaitu menjaga persaingan usaha yang sehat.
Dan menjaga investor atau operator angkutan umum untuk dapat merawat kendaraannya.